Ini ada peretasan yang sempat membuat heboh beberapa waktu yang lalu.
Serangan terhadap situs resmi Telkomsel oleh para peretas.
Memancing reaksi netizen mengenai mahalnya tarif internet operator seluler di Indonesia.
Lalu benarkah tarif internet Indonesia itu tergolong mahal?
Hasil survei Asosiasi Penyelenggara Jasa Internet Indonesia atau APJI,
Mencatat total pengguna internet di Indonesia di tahun 2016 mencapai 132,7 juta pengguna.
Jumlah ini melampaui setengah total penduduk Indonesia yang berjumlah 256 juta orang.
Dari total pengguna internet yang ada, 70% mengakses melalui perangkat mobile.
Inilah sebab mengapa masyarakat bergantung pada operator seluler sebagai penyedia layanan internet.
Paket data internet yang ditawarkan oleh setiap operator pun variatif.
Mulai dari Rp50.000 hingga Rp200.000 untuk paket 4G 10 hingga 20 GB.
Tapi kalau misalkan mahal tapi jaringannya bagus ya ini sih make change.
Menurut aku sih mahal banget.
Kalau untuk 10 giga sih satu bulan itu kurang.
Dengan harga yang mahal, ya.
Ya pengennya sih yang murah-murah aja dah, yang gampang-gampang.
Ya misalkan 5 giga atau berapa totalnya.
Sebagian besar masyarakat masih menganggap dan mengeluhkan bahwa tarif internet.
Di Indonesia mahal.
Tapi bagaimana jika dibandingkan dengan tarif internet di negara lain?
Dibandingkan Australia, Amerika Serikat, dan beberapa negara di Eropa,
Tarif internet di Indonesia bisa terbilang murah.
Operator seluler di Amerika menawarkan harga 40 US dollar atau setara dengan 520 ribu rupiah.
Untuk paket 8 GB.
Namun, jika dibandingkan dengan beberapa negara Asia seperti Singapura, Taiwan, dan Arab Saudi,
Tarif internet di Indonesia terbilang cukup mahal.
Di Singapura, Anda hanya perlu membayar

Dalam hal kecepatan pun, koneksi internet di Indonesia menduduki peringkat 3 terbawah di Asia.
Dengan kecepatan rata-rata 3 MB per second.
Di mana kecepatan rata-rata internet global mencapai 5,1 MB per second.
Saya selalu mengatakan bahwa membandingkan kita dengan Singapura, dengan Korea, dengan Malaysia.
Itu nggak fair.
Karena dari sisi jumlah penduduk dan dari sisi geografis.
Yang kita miliki itu sangat berbeda.
Jadi kalau misalnya satu Singapura itu internetnya sangat cepat dan bagus.
Karena penanganannya juga jauh lebih mudah dibanding dengan kita yang tersebar begitu jauh.
Lautnya jauh, bukit-bukitnya jauh, dan sangat sulit ya.
Petugas kami itu kalau datang untuk memasang BTS dari BP3TI misalnya di satu tempat,
Kekesalan karena mahalnya tarif kuota internet dilampiaskan oleh peretas atau hacker.
Dengan mengubah tampilan situs operator seluler Telkomsel.
Berbagai kalimat cacian pun ditujukan kepada provider plat merah tersebut.
Namun menurut pakar telematika Abimanyu Wahyu Hidayat,
Kehebohan tersebut hanya hasil perilaku beberapa orang.
Yang tidak bisa mewakili aspirasi masyarakat Indonesia.
Harga itu bicara soal kemampuan bayar.
Ada orang yang harga dikit, oke saya bayar segitu, itu masih murah.
Ada yang sementara dia bilang, come on, saya beli pulsa aja susah, bagi saya mahal.
Kalau orang yang biasa-biasa saja kemudian mau pakai layanan yang paling bagus.
Tetapi dengan daya bayar yang ada yang minim, otomatis akan sulit.
Siapa pun pemberi layanan akan kebingungan.
Kebutuhan internet yang kian meningkat.
Membuat operator seluler berlomba-lomba memberikan harga termurah.
Namun harga yang terlalu murah pun tidak selalu merupakan solusi terbaik.
Karena akan mempengaruhi kualitas layanan dan pembangunan jangka panjang.